Potongan daging bebek yang besar dan gurih ditambah siraman bumbu hitam pedas yang kaya.
Akan rempah membuat kuliner khas Madura yang satu ini sering dipilih oleh pecinta.
Kuliner sebagai menu santap siang. Di salah satu rumah makan bebek Madura yang berada di kawasan
Cipinang, Jakarta Timur, antrian bahkan sudah mengular sejak pukul 11 siang. Kalau bebek.
Goreng itu kan kayak cuman terlalu amis ya menurut saya. Kalau bebek Madura kan ada bumbu-bumbu yang rempah.
Rempahnya yang bikin tambah enak gitu, lebih kita nagih untuk makan gitu. Sambal irengnya itu yang bikin.
Ya, karena itu enak sih, cocok sama lidah saya. Pedasnya juga pas gitu, pedasnya pedas nagih lah gitu.
Rumah makan yang sudah eksis sejak 1991 ini menjual ribuan porsi nasi bebek setiap hari.
Walau baru ramai menjelang jam makan siang, kesibukan sudah dimulai sejak pagi hari. Begini.
Nih ceritanya. Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Sepiring nasi bebek lengkap dengan
Bumbu hitam, sambal, dan

Memotong-motong dan juga membuang bagian kulit bebek. Kita akan mulai.
Yang cerah. Jika ada yang berbau tidak sedap dan memar pada kulit, jangan dipilih ya. Itu adalah.
Beberapa tanda bebek sudah tidak lagi segar. Bebek yang tersedia di tempat ini adalah jenis bebek.
Pedaging. Sebetulnya bisa saja menggunakan bebek jenis lain, tetapi bebek pedaging memiliki lebih
Banyak daging dan tentu lebih disukai pelanggan. Berdua, ya. Bismillah. Cucinya di mana,
Bang? Belakang ya. Oke. Banyak juga, Bang, ya sehari sampai 300 bebek ya? Oh, ini pokoknya kalau dihitung udah puyeng, Bang. Kalau dihitung mah puyeng ya?
Ada yang shift pagi sampai siang. Ada yang shift pagi, siang. Wah. Siang sampai malam. Awas, awas, awas, awas. Permisi, permisi. Permisi itu tuh. Air panas, air panas. Ini dia.
Cuci bersih bebek untuk menghilangkan bau amis dan darah yang masih tersisa selama proses.
Pemotongan di rumah potong hewan. Bisa juga tambahkan garam atau jeruk nipis untuk.
Memaksimalkan proses pembersihan. Yang saya suka nih kalau potongan-potongan besar seperti ini nih.
Saya beberapa kali makan kan dapatnya bebek yang agak kecil potongannya, memang harganya agak murah.
Oh, lihat tuh, ini saya potong segini gede nih pahanya. Udah. Sekarang tiba waktunya mempersiapkan. Oke.
Banyak ya, Teh? Ini bisa buat berapa porsi, Teh?
Bumbu yang akan digunakan untuk mengolah daging bebek ungkep dan membuat bumbu hitam sama.
Yaitu bawang merah, bawang putih, cabai rawit, cabai merah keriting, kemiri, jahe, lengkuas, dan daun jeruk.
Makanya nih pakai bantuan mesin lah. Ada jasanya lagi. Maklum sehari bisa habis ratusan bebek, berarti.
Butuh bumbunya kan banyak. Bumbunya 30 kilo. Bumbunya 30 kilo. Haluskan juga daun jeruknya ya. Jangan.
Hanya aromanya saja yang digunakan, sebab daun jeruk akan meredam bau amis berlebih.
Pada daging bebek dan menambah cita rasa pada bumbu hitam khas bebek Madura yang nanti disajikan.

Ada dua bungkus atau dua plastik besar. Plastik pertama itu buat nanti ungkepan bebek. Plastik
Satu lagi itu buat bumbu hitamnya. Bebek sudah siap, bumbu sudah siap, kini tiba waktunya proses.
Memasak dengan teknik ungkep. Apa aja nih yang dilakuin nih? Nah, ini ngerebus dua, bumbu satu, ini bakal gorengan. Ya, goreng. Itu? Itu nasi. Belakang bumbu juga. Belakang bumbu sama goreng-goreng. Gorengan. Ada.
Lebih 10 kompor yang menyala dengan tugasnya masing-masing. Dan ini hampir nggak pernah berhenti setiap
Gunakan api kecil agar bumbu betul-betul meresap hingga ke bagian dalam daging.
Aduk daging bebek ungkep secara berkala agar tidak ada bagian yang
Gosong, terutama potongan daging bagian bawah yang berada di tepian wajan.
Kalau yang di wajan sebelah saya ini sudah bisa diangkat. Ini sesekali diaduk ya, biar dia merata.
Bumbunya. Kalau dada, paha itu duluan. Tapi kalau sayap belakangan, masih keras.
Jam sudah berlalu, tiba saatnya kita memisahkan bebek yang sudah matang dengan yang belum matang.
Oh, kalau udah ada tulangnya, udah pasti empuk.
Ini udah pasti matang nih, tulangnya udah nongol.
Daging bebek ini jangan terlalu lama direbus atau terlalu lunak yang akan membuat sensasi menyantap daging bebek berkurang. Kalau di
Goreng bebek dengan api besar selama 10 menit.
Aduk hingga bebek berubah warna menjadi coklat pekat.
Lapar, Pak, capek dari subuh kita. Cobain ya.
Tipikal yang bumbunya tuh bener-bener ngeresep ke dalam.
Karena tadi dimasaknya juga lama tuh.
Dan dia nggak amis.
Garing di luar dan dalamnya tetap masih ada muisnya, masih ada lembutnya.
Lanjut, bumbu dan air yang telah digunakan untuk membuat bebek ungkep jangan dibuang.
Sebab bumbu ini akan diolah menjadi bumbu hitam untuk nasi bebek.
Bumbu dasar ini akan ditambah beberapa kilogram.
yang telah kita masak
Yang telah digiling.
Dan penyedap rasa secukupnya.
Dan setelah dimasak sekitar sehari semalam dengan api kecil.
Begini nih kira-kira rasanya.
Ini setiap rumah makan nasi bebek ini punya ciri khasnya masing-masing ya.
Kalau yang di tempat kita kali ini nih.
Tipikal bumbu hitamnya itu tuh tipikal yang kental.
Dan dia juga tadi karena ngegilingnya itu agak sedikit kasar.
jadi masih ada teksturnya gitu loh
Dan yang pasti gurih banget.
Walau jam di tangan masih menunjukkan pukul 10 pagi.
Pelanggan sudah mulai berdatangan. Pan.
Eh, salah. Kejauhan.
udah baru dibawa lagi
Ternyata nasi yang ditaruh di etalase rumah makan sudah habis.
Yuk kita persiapkan nasinya.
Ini di Aron, Bang, ya?
Kalau sehari bisa habis berapa banyak, Bang, beras?
kan sekarang ini sih lima puluh kilo
200 kilo sehari itu. Kadang lebih, kadang 250 kilo.
Selanjutnya kita iris mentimun sebagai pelengkap sajian nasi bebek.
Saya pikir ketika lagi menjadi pengusaha rumah makan bebek Madura nih, yang paling ribet bikin bebeknya.
Benar, tapi ternyata ada bagian-bagian lain yang juga lumayan menyita waktu.
Ini salah satunya adalah mempersiapkan timun.
Tepat jam makan siang, kursi-kursi yang awalnya kosong kini telah terisi penuh.
Belum lagi ada pemesan yang meminta makanan dibungkus.
Saya tidak boleh berhenti bekerja, terutama yang menangani bagian penggorengan bebek.
Sebab daging bebek harus selalu tersedia.
Ada satu hal yang tidak jarang menjadi kendala bagi rumah makan yang telah eksis selama 32 tahun itu.
Yaitu harga cabai yang meroket.
Kecuali cabai mahal.
Kalau sampai cabai 120 ya ada kengeluan sedikit gitu.
Karena kedapatan tipis.
Dimakan cabai.
Selepas jam makan siang, saya dan beberapa pekerja bisa beristirahat sejenak.
Biasanya pengunjung akan kembali berdatangan menjelang jam makan malam.
Tentu tidak afdol ya jika tidak mencicipi nasi bebek lengkap dengan bumbu hitam yang pedas dan gurih.
Kata pertama yang terbersit di benak saya kalau lagi makan nasi bebek di sini itu adalah
Selain kelezatan bumbu hitam yang kaya akan rempah.
Ketepatan waktu mengolah bebek ungkep ini jadi kunci kenikmatan nasi bebek khas Madura.
Karena tadi masaknya itu pas.
Kurang lebih 1 sampai 2 jam.
Jadi tekstur si bebeknya tuh masih ada sisi chewy-nya gitu, digigit.
Karena kalau kelamaan masaknya, itu dia bakal hancur.
Jadi kayak taruh di presto.
Dan itu malah bikin sensasi dari makan bebeknya itu jadi nggak dapet.
Tapi kalau masak kecepetan, ya pasti jadinya terlalu keras dan susah banget buat dimakan.
Atau alot bahasanya.
Ini pas banget.
Harga proporsi nasi bebek di tempat ini dipatok mulai Rp25.000.
Pelanggan bisa memilih bagian sayap, paha, atau dada.
Kalau ada yang ingin memasak sendiri, wah bisa juga kok.
Namun harus bersabar.
Terutama ketika membuat bumbu hitam atau bumbu irengnya.
Apalagi kalau Anda membuat pesanan dalam jumlah banyak.
Bisa menghabiskan waktu sehari semalam nih.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto.